Lima perampok beraksi dengan senjata api dan senjata tajam di sebuah minimarket di Banyumas, Jawa Tengah, Minggu dini hari.
Aksi para pelaku itu terekam kamera pengintai.
Lima orang perampok melakukan aksinya Minggu dini hari di sebuah toko swalayan di Desa Purwodadi, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah.
Satu pelaku menunggu di mobil dan empat pelaku masuk ke toko membawa senjata api dan senjata tajam.
Para perampok menggunakan penutup kepala dan topi masuk toko langsung mengancam dua karyawan toko untuk menyerahkan uang.
Para perampok juga mengikat tangan kedua karyawan toko.
Usai beraksi, para perampok kabur dengan menggunakan mobil ke arah timur.
Kasus perampokan ini ditangani Satreskrim Polres Banyumas guna penyelidikan dan pengejaran para pelaku.